Usia saya sekarang 23 tahun.
Saya ya ada di sini karena ini terjerat kasus narkoba.
Hukuman saya 9 tahun, tapi sekarang saya udah menjalani 5 tahun 3 bulan.
Awalnya sih nyesel karena kenal narkoba.
Sih. Emang saya kan bukan pemakai yang aktif, tapi di situ tetap ada peran saya dekat dengan narkoba.
Jadi ya sekecil apa pun peran kita dengan narkoba ya kalau bisa hindarin.
Itu yang saya sesalin.
Sekarang gimana caranya saya bisa berbaur, saya aktif ikut program-program pembinaan yang ada di lapas.
Di sana ngadain.
Seleksi juga dari PT saya asal tuh Cipinang ngadain seleksi.
Dilihat orangnya, dilihat dari segi hukumannya masih jalan 4 tahun, terus yang aktif.
Dan memenuhi persyaratan lah.
Pulang ditanya mau ikut kuliah.
Mau banget lah.
Siapa yang nggak?
Nunggu pulang itu kan kelamaan.
Pokoknya pas dites tuh gimana caranya saya harus bisa ikut.
Karena kan nggak.
Kesempatan emas udah didukung, udah maksudnya dicalonin, diikut daftarin.
Akhirnya saya belajar sebelum.
Kesulitan sih belajar ini nih selama masa pandemi.
Karena satu, yang pertama itu kan kita cuman satu TV.
Jadi nggak fokusnya kurang lah kalau saya pribadi ya.
Nangkepnya juga kadang kan nggak selalu lancar koneksinya.
Jadi lebih hati-hati sih dalam saya bertindak gitu.
Karena setiap yang kita tindakan kita sebenarnya diatur oleh peraturan undang-undang.
Entah itu secara person by person atau person dan publik gitu kan.
Jadi lebih tahu, lebih hati-hati lah.
Saya sih pengennya jadi notaris.
Saya ngejar ke.
Rasa bersalah di hati juga sih.
Bikin seneng juga belum.
Bikin sedih mulu gitu.
Jadi saya pengen gimana caranya ngebanggain mereka.
Buat mereka bangga sama saya.
Itu yang terus ada di pikiran saya.
Suatu hari toga bersandar di kepala kami.
Biru langit akan muncul setelah hitam pekat berlalu.
Dengan goresan garis-garis juga kata-kata.
Yang dulu hanya sekedar
Mimpi dari balik jeruji.
Kini, kisah Bang Napi jadi sarjana bukan lagi hanya mimpi.